Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Anies Baswedan Sandiaga Uno memiliki program tersendiri untuk mengatasi masalah permukiman liar di ibu kota. Ya.
Pasangan ini akan mengendalikan persoalan ini tanpa harus ada penggusuran.
Jadi kita akan melakukan penataan, tentunya kita akan mulai ajak dialog bahwa para masyarakat yang tinggal di daerah yang sangat kumuh dan miskin itu kan nggak mau di sana mereka.
Nah, ini yang harus kita yakinkan ke mereka bahwa ada suatu kearifan lokal. Dulu Pak Jokowi punya program namanya Kampung Deret. Ada yang mereka bilang kenapa nggak Kampung Deret aja?
Dinaikkan ke 4 atau 5 lantai, kita mau pokoknya tinggal di sana. Selama tidak mengganggu ketertiban, selama tidak mengganggu masalah pengendalian banjir dan lain-lain, kita harus pikirkan.